Buntut kasus penganiayaan yang dilakukan oleh Aditya Hasibuan.
Kini kasus melebar kedugaan harta tak wajar.
Milik sang ayah AKBP Akhirudin Hasibuan.
Petugas Direktorat Reserse Kriminal Khusus Polda Sumut.
Menggeledah gudang penyimpanan minyak ilegal.
Yang diduga milik AKBP Akhirudin pada Kamis.
Lokasi gudang hanya berjarak 4 rumah dari kediaman Akhirudin.
Di dalam gudang ditemukan dua buah tangki minyak berlogo Pertamina.
Dengan kapasitas 16.000 liter.
Dua buah tangki kotak besi berkapasitas puluhan ribu liter.
15 liter drum, dan belasan tangki plastik.
Petugas juga menemukan dua mesin pompa.
Yang digunakan untuk memindahkan minyak.
Dari tangki pembawa ke tangki di dalam gudang.
Pun juga mendalami hal yang tadi disampaikan.
Bersama dengan rekan-rekan dari Pertamina.
Melakukan pemeriksaan dan penyelidikan.
Terkait dengan keberadaan gudang.
Yang lokasinya tidak jauh dari rumah saudara AH.
Ini yang kita dalami.
Yang Pertamina yang dihadirkan saat penggeledahan membenarkan.
Adanya temuan gudang penyimpanan bahan bakar minyak.
Yang diduga ilegal.
Pertamina pastikan tidak terlibat dalam penimbunan BBM milik Akhirudin itu.
Publik juga turut menyoroti gaya hidup AKBP Achiruddin.
Yang kerap mengendarai motor gede.
Belakangan, motor gede dan rumah mewah yang dimiliki AKBP Akhirudin.
Tidak pernah tercatat di laporan harta kekayaan penyelenggara negara.
Diduga terindikasi tindak pidana pencucian uang.
PPATK juga telah memblokir rekening milik AKBP Achiruddin.
Dan anaknya yang bernilai puluhan miliar rupiah.
Sementara itu, Anda masih ingat Dawang Devi?
Petugas Lembaga Pemasyarakatan Rajabasa.
Yang viral karena pamer harta kekayaan di media sosial.
Usai viral, Dawang Devi kini meminta maaf.
Nawang mengaku tidak memiliki harta berlimpah dan barang-barang mewah.
Pegawai golongan 3A itu mengaku motor Harley Davidson dipamerkan.
Adalah milik pengunjung lapas yang dipinjam untuk berfoto.
Sementara kolam renang yang dimilikinya.
Hanya berukuran 2,5 meter kali 4 meter.
Untuk anak-anaknya bermain.
Dawang pun hanya memiliki bisnis kios burung yang sudah lama ditekuninya.
Sementara harta yang lain merupakan milik mertuanya.
adalah pamer harta yang ditemukan oleh pemerintah
Sudah disampaikan oleh Ibu Kakanwil.
Bahwa itu benar adanya.
Saya pribadi dan istri.
Mohon maaf sebesar-besarnya.
Atas kegaduhan saya.
Terutama mencorengkan nama baik.
Instansi dan ini.
Kementerian Hukum dan HAM khususnya.
Saya dan istri mohon maaf sebesar-besarnya.
Dan saya siap menerima konsekuensinya semua.
Akibat perbuatannya, Dawang kini dimutasi ke Kanwil Kumham.
Sambil menunggu sanksi dari Inspektorat Kemenkumham.
Tim Liputan CNN Indonesia.